Indonesia kaya akan ragam budaya dan tradisi.
Menjaga kekayaan kearifan lokal ini pun dapat dilakukan dengan berbagai cara.
Di antaranya dengan menghadirkan berbagai karya dan kreasi unik.
Dengan pemanfaatan metode daur ulang yang tentunya berdampak baik bagi lingkungan.
Pelepah daun lontar ternyata dapat dikreasikan menjadi beragam kerajinan yang unik dan kreatif.
Salah satunya kerajinan boneka daun lontar berlabel Cilota.
Seperti yang dilakukan sejumlah ibu rumah tangga dan siswa sekolah di Dusun Tianyar Barat, Kubu Karangasem, Bali.
Mereka sibuk membuat kerajinan dan anyaman daun lontar yang dibentuk menjadi boneka mungil berukuran 10 hingga 25 cm.
Boneka-boneka ini dikombinasikan beragam bahan daur ulang.
Seperti koran, karton bekas, kain sisa, atau perca hingga keping.
Bekas.
Dipilihnya bahan baku daun lontar lantaran tumbuhan ini banyak terdapat di lingkungannya.
Sementara bahan daur ulang lainnya didapat dari berbagai tempat.
Di antaranya bank sampah hingga beberapa teman.
Kami berharap konsumen menyadari setiap mereka membeli produk kami.
Berarti mereka sedang sadar, mereka mengembangkan, ikut mendukung program pengembangan masyarakat di desa kami.
Cilota terinspirasi dari kata cili dan lontar.
Lontar merupakan bahan dasar, sementara cili memiliki makna baik karena melambangkan kesuburan dan keindahan.
Boneka Cilota diperkenalkan tahun 2018 dan telah dipasarkan ke berbagai lembaga.
Salah satunya dengan cara online dengan harga berkisar 65 hingga 400 ribu rupiah.
Tak hanya daun lontar, kreasi melalui daur ulang limbah plastik juga menjadi salah satu upaya.
Melestarikan kearifan lokal sekaligus mengurangi pencemaran lingkungan.
Dengan mengoptimalkan ide dan kreativitas melalui kerajinan.
Botol-botol plastik juga dapat disulap menjadi kerajinan khas Betawi.
Yakni ondel-ondel berbentuk mini.
Seperti yang dilakukan pria asli Betawi ini.
Yang dalam sebulan dapat menghasilkan 500 hingga 1000 buah miniatur ondel-ondel.
Dari daur ulang limbah plastik dengan beragam ukuran seharga 30.000 hingga 200.000.
Sejak 2015, ondel-ondel mini ini terbuat dari botol bekas berbalut kain perca.
Yang dipermanis dengan aksesoris.
Selain miniatur, pria bernama Dede juga piawai membuat ondel-ondel besar berbahan fiber.
Karya seninya pun telah dinikmati di Taiwan, Rusia, Jepang, hingga Amerika.
Selain untuk memanfaatkan limbah tersebut.
Saya juga ingin melestarikan gitu.
Budaya Betawi dari mulai yang besar sampai miniatur.
Jadi anak-anak dari mulai anak-anak tuh bisa kenal dari budaya Betawi.
Dan mulai ondel-ondel sampai yang kecil sampai yang besar gitu.
Melalui ondel-ondel, Dede tak hanya ikut mengurangi limbah botol plastik.
Namun ikut melestarikan budaya lokal agar tak tergerus zaman.